Polda Metro Jaya tiba di rumah pelaku penembakan di kantor pusat Majelis Ulama Indonesia, Mustafa, Rabu dini hari.
Polisi kemudian memasuki rumah yang berada di Desa Sukaja, Kecamatan Waikilau, Kabupaten Pesawaran, Lampung.
Kedatangan polisi ini untuk melakukan penggeledahan mencari barang-barang milik pelaku.
Polisi kemudian memeriksa setiap ruangan dan kamar-kamar di rumah yang sudah diberi garis polisi sejak Selasa siang tersebut.
Dalam penggeledahan ini, anggota Polda Metro Jaya berhasil mendapatkan barang bukti berupa dokumen-dokumen yang tersimpan di lemari kamar.
Polisi juga menyita satu unit telepon seluler dan obat-obatan yang dikonsumsi pelaku.
Penggeledahan rumah pelaku yang dipimpin Kasubdit Jatanras Polda Metro Jaya AKB Panji Yoga.
Turut disaksikan istri, kerabat pelaku,
Dan aparat desa.
Rencananya polisi akan melakukan pemeriksaan terhadap istri pelaku, anggota keluarga, dan aparatur desa di Mapolda Lampung Rabu siang.
Bisa dijelaskan sih Pak, apa kegiatan dia sehari-hari?
Kalau kegiatan dia sehari-hari biasa kalau di Desa Sekujang itu mayoritas petani kakao, coklat ya.
Terus perilaku dia ya termasuk sama kita juga membaur.
Ya biasa, seperti biasa, nggak ada gejala apa pun.
Yang kita curigakan nggak ada.
Jadi tetap ya biasa.
Keluarga ya bagus lah dia.
Nggak ada terindikasi gangguan-gangguan jiwa.
Kalau untuk gangguan jiwa saya belum memahami juga, belum tahu persisnya.
Jadi untuk sementara itu yang bisa saya sampaikan ke rekan-rekan media.
Bahwa dia warga yang baik sepengetahuan Pak Kades gitu ya.
Tapi dia katanya 2016 sempat terlibat perusakan di gedung.
DPRD provinsi ya Pak?
Iya, betul itu, kalau itu betul itu.
Tapi lebih lanjutnya atau lebih dalamnya lagi saya belum jadi kades gitu waktu dulu.
Jadi untuk saat ini bisa saya terangkan bahwa selama kita menjabat ya dia warga yang sangat baik gitu.
Pak, ada pengakuan dia di surat itu menyatakan bahwa dia itu wakil Nabi.
Jadi kalau di sini suka bicara seperti itu nggak sih, Pak?
Tidak, itu dia biasa aja.
Detilnya, lebih bagusnya itu dia ada mungkin sama saudaranya yang dikeluarkan bahasa begitu ya.
Kalau sama kita nggak ada.
Tapi kalau sama saudara pernah ngomong gitu ya, Pak?
Mungkin kalau sama saudaranya.
Makanya kalau lebih lanjutnya, lebih jelas lagi nanti mungkin kita tunggu keluarganya.
Sebelumnya, Polda Lampung menyatakan Mustafa pernah merusak kantor DPRD Provinsi Lampung pada 2018.
Dan dipenjara selama 5 bulan.